Pak Imam, terima kasih sudah mengundang kita ke sini.
Saya juga tidak begitu jago main golf.
Tapi saya hobi mengayunkan stick golf.
Jadi, bagaimana tentang bisnis kita?
Sepertinya kurang baik.
Kondisi ekonomi sedang kurang bagus.
Persaingan juga makin ketat.
Jadi akhir-akhir ini kita agak susah memasarkan produk.
Betul, Pak Imam.
Bahkan kami sudah memotong harga hingga setengahnya.
Tapi tetap aja sama, Pak.
Dan kerugian tahun ini cukup besar buat kami.
Dan kami juga sudah mengirimkan laporan kerugian ke kantor Bapak.
Jadi Bapak bisa lihat sendiri berapa kerugian secara terperinci.
kita mendapat keterangan seberapa sahaja yang tersebut
jangan ngeyangkut kami pak

mereka sudah melewati istilahmu

Imam. Saya tidak.

Saya selalu berbuat kebaikan.
Tapi apabila orang lain itu tidak membalas dengan kebaikan,
Mereka akan merasakan akibatnya.
Maaf, Pak. Kami janji, Pak.
Nggak akan mengulangi lagi, Pak.
Tolong, Pak. Kami janji.
Maaf, Bos. Saya kehilangan jejaknya, Bos.
Apa? Kamu gagal menemukan dia?
Ngikutin gadis desa itu aja kamu gak becus.
Bos, gadis desa itu geraknya cepat sekali, Bos.
Sebelum saya mengejar dia, tiba-tiba dia menghilang di jalan-jalan yang sempit, Bos.
Bilang saja kalau kamu nggak becus.
Kalau sudah kayak begini caranya, bagaimana saya bisa menemukan dia?
Tenang, Bos. Bos jangan khawatir.
Desa tadi sangat kecil, Bos.
Dan saya yakin kita bisa menemukan gadis desa itu, Bos.
Terus, kamu tunggu apa lagi?
Sekarang kamu cepat cari dia.
Ingat, jangan berani menunjukkan muka kamu sebelum kamu menemukan dia.
maaf bu pak imam sudah datang
Tolong bacakan update-nya, Des.
Kita memenangkan dua tender besar, Pak.
Yang pertama yaitu pembangunan kilang minyak lepas pantai Pulau Jawa.
Dan yang kedua, pembangunan jalan tol lintas Sumatera.
Dan Pak Gubernur mengundang Bapak ke pernikahan anaknya.
Saya pasti akan datang.
Kita mendapat telegram dari Swiss, Pak.
Bahwa lukisan terbaru Bapak berjudul Putri Kembar.
Mendapat penghargaan terbaik.
Dan majalah Fashion Glamour mengundang Bapak.
Untuk menjadi juri di acara tahunan kontes mereka, Pak.
Bilang sama mereka saya terima undangannya.
Oh ya, dan Ibu, Pak.
Ibu ingin bertemu Bapak di ruangannya sekarang juga.
Ya udah, saya sekarang ke ruangan ibu.
Mama bangga sekali sekarang semua orang tahu siapa kamu.
Ini semua akan berkat doa dan restu Mama.
Tapi masih ada satu permohonan Mama yang belum kamu penuhi.
Dan Mama yakin sampai mati pun.
Kamu gak akan pernah memenuhi.
Mama jangan bicara kayak gitu dong.
Karena sampai sekarang kamu belum membawa calon istri kamu ke mama.
Dari hari ke hari Mama cuma dengar kamu pacaran sama artis ini, pragawati ini, itu, penyanyi juga.
Jadi kapan kamu mau bawa calon istri kamu ke mama? Hah?
Saya sudah ketemu sama dia, Ma.
Perempuan itu, Ma.
Perempuan yang akan segera menjadi calon istri saya.
Wajah yang tercantik yang pernah saya lihat.
Wajah yang sempurna yang selama ini saya bayangkan, Ma.
Itu artinya kamu sudah ketemu sama dia, iya?
Begitulah gimana sih?
Saya ketemu saat saya hampir nabrak dia.
Dia memberikan kejutan yang besar buat diri saya.
Ya udah nggak masalah.
Ya udah, sekarang Mama mau pergi ke rumah orang tuanya.
Cepat kasih tahu siapa dia dan di mana alamatnya.
Imam juga nggak tahu.
Jadi dari tadi kamu bicara ini itu ini itu.
Kamu bercanda sama mama, kamu bohongin mama, iya?
Saya tadi ketemu sama dia.
Tiba-tiba dia menghilang begitu aja.
Saya tidak pernah melihat wajah secantik dia.
Saya bisa melukis dia.
Seandainya saya bisa ketemu sama dia lagi.
eh bandai kempes lagi

Kan rumah kamu jauh.
Ya, nggak apa-apa, saya lagi pengen aja.
Ban kamu kempes, Saskia.
Iya, terus kenapa?
Kamu kan rumahnya jauh.
Mendingan abang antar pulang, ya.
Nggak usah, Bang. Makasih. Saya bisa pulang sendiri.
Saskia, kenapa sih kamu nolak abang? Hah?
Karena abang sudah dapat izin dari kakak kamu.
Mabok kali dia.
Jangan pakai berhenti di depan mobil kita.
Buka, buka, buka.
Kalau berani buka.
Kita kan cuma mengingatkan.
Supaya tidak terjadi kecelakaan.
Yang kepalanya juga mau gue tembak.
Nanti permainan kita lanjutin lagi ya.
Awas kamu, Pandi.
Awas kalau kamu lari.
Anak emak emang kurang ajar.
Belum pernah seumur-umur gue ditakutin kayak gitu.